KPK pada Sabtu dini hari, Gubernur.
Sulawesi Selatan Nurdin Abdullah bersama.
Pejabat Dinas PU Sulsel dan kontraktor.
Tiba di Terminal 3 kedatangan Bandara.
Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Pada Sabtu pagi. Nurdin langsung dibawa.
Ke gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Dan untuk mengelaborasinya,
Kita sudah terhubung lewat Zoom dengan.
Wakil Koordinator ICW Agus Sunaryanto.
Mas Agus, ini menarik sekali.
Gubernur Nurdin Abdullah dikenal.
Sebagai sosok berprestasi di banyak bidang.
Bahkan sudah sampai mendapatkan sejumlah.
Penghargaan. Nah, dari kacamata
Mas sendiri seperti apa?
Sebenarnya sosok dari Pak
Nurdin Abdullah ini?
Ya, selama ini.
Ya memang Pak Nurdin Abdullah.
Maupun sebagai bupati.
Dulu memang dikenal sebagai sosok.
Yang inovatif, sosok yang
Anti korupsi ya, karena.
Beliau kan beberapa.
Kali cukup banyak.
Award ya.
Penghargaan-penghargaan baik itu.
Dari pemerintah maupun dari.
Organisasi masyarakat gitu.
Kami melihat memang.
Beliau bisa menjadi role model bagi.
Kepala daerah-kepala daerah lain.
Yang punya komitmen.
Terhadap pemberantasan korupsi maupun.
Perubahan dan mendorong.
Tata kelola pemerintahan daerah yang lebih baik.
Yang sejauh ini.
Kan kalau kita mau objektif.
Kementerian Dalam Negeri itu.
Kepala daerah yang terjerat.
Kasus korupsi kurang lebih sekitar 300.
Nah, sayangnya saat ini beliau justru.
Menjadi salah satu yang.
Yang dijerat oleh KPK. Ya tentu.
Ini belum ada kepastian ya, karena.
Belum ada expose dari KPK apakah.
Posisi beliau ini sebagai tersangka atau sebagai saksi.
Nah, kalau kemudian nanti ditetapkan sebagai tersangka.
Tentu ini jadi anti klimaks ya buat.
Buat Pak Nurdin yang selama ini karirnya.
Menurut saya cukup moncer dan.
Image positifnya begitu luar biasa gitu.
Tapi berdasarkan informasi yang disampaikan tadi oleh.
Koresponden kami di lapangan menyebutkan bahwa.
Selain sejumlah penghargaan yang didapatkan, tetapi juga
Ada kasus, sejumlah kasus.
Yang melibatkan Pak Nurdin ini. Bagaimana pandangan Anda?
Ya, memang kalau kita lihat.
Ada beberapa laporan yang disampaikan oleh masyarakat ya.
Komisi Pemberantasan Korupsi. Tapi
Rasanya sih sampai sejauh ini belum ada yang diproses ya.
Saya tidak tahu apakah kasus yang dilaporkan oleh masyarakat saat ini adalah kasus yang.
Yang dilaporkan oleh masyarakat ya.
Ya tentunya juga mungkin saja itu karena kita juga belum tahu.
Kasus seperti apa? Apakah kasus perizinan atau kasus.
Jual beli jabatan atau kasus sumber daya alam gitu ya, kita belum tahu gitu.
Nah, harapannya sih nanti setelah ada.
Expose dari KPK, jelas statusnya sebagai tersangka atau sebagai saksi.
Masyarakat benar-benar bisa menilai peran dari Pak Nurdin ini sebagai apa ya.
Nah, kita tentu masih menunggu nih.
Bagaimana kejelasan dari KPK gitu. Ya memang kemarin.
Hari ini ya sudah mulai ada klarifikasi dari jurubicaranya Pak Nurdin bahwa Pak Nurdin semalam tidak di OTT tapi dijemput oleh penyidik KPK karena ya Pak Nurdin sedang beristirahat ya.
Tapi lagi-lagi saya harus jelaskan, kalaupun tidak dilakukan OTT atau cuma dijemput gitu ya, perspektifnya harus dilihat bahwa OTT itu kan hanya sebagian dari proses.
Ya. Tapi tahapan-tahapan sebelumnya biasanya OTT itu sudah dilakukan, entah itu melakukan penyadapan atau upaya spionase yang dilakukan oleh penyidik-penyidik KPK.
Mungkin juga dari dokumen dokumen yang ada, barulah kemudian dicari waktu yang tepat untuk melakukan ott.
Nah, yang tertangkap tangan kan memang aparatur birokrasinya ya, saya juga belum tahu siapa saja yang ditetapkan, yang tertangkap tangan.
Nah, mungkin saja dari keterangan dari yang tertangkap itu mungkin ada yang menyatakan bahwa Pak Nurdin tahu sesuatu.
Nah, tahunnya ini saya juga belum jelas.
Tahunya yang jelas kan pimpinan KPK kemudian menjemput, kemudian dibawa ke KPK.
Nah, nanti sejauh mana keterangannya kita lihat saja nanti, semoga sore ini atau malam nanti sudah ada keterangan dari KPK. Baik.
Mas Agus, ini berbicara soal tadi yang Anda sampaikan bahwa menurut informasi yang disampaikan dari Kementerian Dalam Negeri.
Ada sekitar 300 kepala daerah yang terlibat korupsi.
Dan tentunya ini sebenarnya apa yang terjadi soal pilkada.
Yang kita ketahui bersama bahwa dalam proses tahap pilkada sendiri.
Sebenarnya kan banyak sekali tes yang sangat penting dan juga sangat detail begitu untuk melihat bagaimana track record dari pejabat itu sendiri.
Bagaimana menurut Anda?
Ya, memang persoalan di kita itu biaya politik dari pilkada itu sangat tinggi gitu ya.
Kemarin di tahun 2020 kami melakukan pemantauan.
Ternyata dari dana kampanye yang dikontribusi.
Diberikan oleh partai politik atau pihak lain gitu ya di luar para calon itu sangat sedikit gitu.
Yang banyak justru dari para calon sendiri ya, calon kepala daerahnya gitu.
Baik termasuk wakil gubernur, wakil bupati misalnya, itu penyumbang ya.
Calon kepala daerahnya itu sepasang itu menyumbangkan yang paling besar gitu.
Ini kan menunjukkan bahwa para calon kalau mau menjadi.
Atau berkontestasi, ya memang harus mengeluarkan biaya sendiri gitu.
Tentu kalau incumbent biasanya akan mendapatkan keuntungan ya, karena kan dia punya akses ke APBD gitu.
Nah, kalau yang tidak kan biasanya juga ngambilnya dari para penyumbang, entah itu dari pengusaha dan lain-lain.
Nah, repotnya kan nanti kalau sudah terpilih itu pasti ya tidak ada makan siang yang gratis.
Pasti nanti akan.
Minta sesuatu dan paling banyak memang itu.
Karena biaya politiknya tinggi, entah itu biaya kampanye, biaya untuk membayar saksi, logistik kampanye dan lain-lain itu cukup banyak.
Makanya kita sering mendengar untuk jadi gubernur bisa sampai 50 miliar ya.
Kemudian bupati mungkin bisa 20 atau 30 miliar.
Dan mungkin sekarang bisa lebih ya.
Ini menurut saya jadi.
Dan pada akhirnya itu jadi menjebak para bupati, para kepala daerah untuk bermain-main dalam hal-hal yang seperti korupsi gitu ya.
Berbagai proyek dan lain-lain. Nah,
Semoga sih Pak Nurdin yang sejauh ini tidak terlibat gitu ya.
Saya juga belum tahu statusnya seperti apa.
Dan kalaupun terlibat.
Ya ini pastinya akan lagi-lagi menjadi anti klimaks buat Pak Nurdinnya.
Dan buat banyak orang yang berharap sebenarnya dia menjadi salah satu orang yang membawa perubahan dalam dinamika tata kelola pemerintahan daerah.
Oke, baik Mas Agus.
Sama-sama kita menunggu bagaimana konferensi pers yang dilakukan KPK yang menurut sumber kami.
Tadi koresponden kami menyatakan bahwa.
Rencananya malam nanti KPK akan memberikan konferensi pers terkait dengan status dari Pak Nurdin Abdullah.
Terima kasih Mas Agus Sunaryanto, Wakil Koordinator ICW.